Pihak operator Bandara Soekarno-Hatta Angkasa Pura II mengklaim.
Fasilitas yang lebih baik di Terminal 3 dibandingkan di Terminal 1 dan 2.
Menjadi faktor kenaikan passenger service charge per 1 Oktober.
Padahal bulan April lalu AP2 baru saja menaikkan PSC.
Atau yang lebih dikenal dengan airport tax pada bulan April lalu.
Apakah kenaikan ini harus terjadi sekarang?
Mengingat belum seluruh fasilitas di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Bisa dinikmati para penumpang.
Kami akan bahasnya dalam Airport Tax Terbang Tinggi.
Kita lihat terlebih dahulu untuk lini masa dari kenaikan harga.
Airport Tax Terminal 3 Soekarno-Hatta yang terjadi pada Maret 2000.
Pada saat itu untuk tarif PSC.
Ataupun biasa yang dikenal dengan airport tax untuk penerbangan domestik.
Di angka Rp40.000 sekali jalan.
Sementara untuk penerbangan internasional ini dipatok di harga Rp150.000.
Untuk penerbangan internasional.
sementara pada april dua ribu enam belas
Sehingga hanya beberapa bulan yang lalu.
Pihak dari Angkasa Pura II sebagai operator Bandara Soekarno-Hatta.
Bandara Internasional Soekarno Hatta ini sudah menaikkan PSC.
Ataupun juga airport tax yang dibebankan kepada para penumpang.
Untuk penerbangan domestik dari tahun 2009 Rp40.000 menjadi Rp60.000.
Sehingga ada kenaikan Rp20.000.
Rentangnya memang cukup lama dari 2009 hingga tahun 2000.
Jadi sekitar ada 7 tahun baru AP.
P2 ataupun Angkasa Pura II menaikkan PSC ataupun airport tax-nya.
Sementara internasional tidak naik sama sekali.
Masih di angka Rp150.000.
Setelah rentang yang cukup lama.
sejak dua ribu sembilan hingga tahun dua ribu enam belas
Lalu untuk khusus Terminal 3 saja.
Terminal baru ini.
Angkasa Pura II sudah memperlakukan tarif baru lagi.
Tarif PSC ataupun juga tarif airport tax yang dibebankan ke penumpang.
Per Oktober 2016 domestik tidak tanggung-tanggung.
Angkasa Pura II langsung menaikkan.

ini sangat dari harga yang berlaku sejak april dua ribu enam belas
2016. Sehingga harga 60.000 baru berjalan beberapa bulan.
Namun dengan dibukanya Terminal 3.
Ini khusus di Terminal 3 untuk tarif PSC ataupun airport tax-nya.
Ada kenaikan lebih dari dua kali lipat dibandingkan dengan April 2016.
Sementara untuk penerbangan domestik di Terminal 1 dan 2.
Masih di angka Rp60.000.
Sementara internasional kembali naik lagi.
Dari sebelumnya tidak naik Rp150.000.
Rupiah per penerbangan untuk internasional di Terminal tiga.
Atau yang sebelumnya bisa disebut dengan Terminal tiga.
Ultimate Bandara Soekarno-Hatta.
Dan kita lihat untuk kenaikan-kenaikan harga.
Airport tax tertinggi di Indonesia yang mulai berlaku bulan ini.
Mulai 1 Oktober
Yang pertama adalah terjadi di Terminal 3 Soekarno-Hatta.
Karena di Terminal 1 dan 2.
Tarifnya masih sama, masih yang kenaikan April 2016 lalu.
Sementara Terminal 3 mulai 1 Oktober ada kenaikan.
Untuk domestik dari yang sebelumnya 60 ribu.
Tadi sudah saya jelaskan menjadi Rp130.000.
Sekali terbang untuk penerbangan domestik.
Sehingga ini kenaikannya bahkan mencapai 2 kali lipat.
Lebih dari dua kali lipat dari tarif yang berlaku mulai April 2016.
Baru beberapa bulan berlaku sudah ada kenaikan lagi.
Bahkan mencapai dua kali lipat.
Di internasional kenaikannya tidak terlalu tinggi.
Walaupun jika kita bandingkan secara nilai.
Ini memang lebih tinggi dibandingkan dengan domestik.
Untuk airport tax yang harus dibebankan ke para penumpang.
Dari Rp150.000 menjadi Rp200.000.
Namun ternyata tarif untuk airport tax di Bandara Soekarno-Hatta ini.
Bukan yang tertinggi di Indonesia.
Karena masih ada lagi yang lebih tertinggi.
Kita nanti lihat yang tertinggi di mana.
Kemudian kita lihat untuk Hussein Sastra Negara.
Penerbangan di Hussein Sastra Negara juga kenaikannya ini bahkan.
Sama seperti dengan yang ada di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Lebih dari dua kali lipat.
Dari Rp25.000 menjadi Rp60.000.
Untuk penerbangan domestik.
Sementara untuk penerbangan internasional.
Rp135.000 menjadi Rp130.000.
Hampir dua kali lipat untuk internasional di Bandara Hussein Sastra Negara.
Sementara di Bandara Sepinggan ini ada kenaikan.
Dan juga merupakan untuk penerbangan airport tax internasional yang termahal.
Di dalam negeri kita lihat untuk sepinggan.
Sepinggan 75.000 menjadi 100.000 rupiah.
Untuk penerbangan domestik saja.
Sementara untuk penerbangan internasional.
Dari 200.000 menjadi Rp225.000 per penumpang.
Sehingga ini dibebankan.
Dan merupakan juga yang paling mahal jika kita bandingkan.
Dengan bandara di Terminal 3 Soekarno-Hatta.
Dan yang menjadi alasan.
Menjadi alasan APD.
Ataupun juga Angkasa Pura II.
Menaikkan lagi untuk tarif.
Adalah karena fasilitas-fasilitas di Terminal 3.
Ini yang jauh lebih baik dibandingkan dengan Terminal 1.
Dan juga Terminal 2 Bandara Suta.
Bisa dirasakan walaupun saat ini.
Bisa dikatakan belum bisa dirasakan semua.
Oleh para penumpang karena seperti yang diinfokan sebelumnya ada para penumpang yang mengaku bahkan masih sangat kesulitan untuk mencari parkir di Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta. Walaupun memang nantinya kita harus
Yang bisa ditempatkan oleh para penumpang. Namun ini masih nanti karena tadi pengakuan dari penumpang, salah seorang penumpang yang mengatakan bahwa masih kesulitan untuk.
Mencari parkiran di Terminal tiga.
Walaupun akhirnya para penumpang.
Juga harus dibebankan.
Kenaikan harga dari airport tax-nya.
Mulai 1 Oktober.
Sehingga haruslah dibayarkan terlebih dahulu.
Padahal fasilitas yang nantinya baru akan ada.
Belum bisa dirasakan pada saat ini.
Kemudian juga akan ada 28 gerbang.
Ini juga belum seluruhnya bisa dirasakan.
Oleh para penumpang yang melalui.
Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Akses langsung terminal.
Inilah mungkin yang sudah bisa langsung dirasakan.
Oleh para penumpang saat ini.
Karena memang langsung tol bandara.
Langsung akses menuju ke Terminal 3.
Kemudian juga landasan pacu yang lebih panjang.
Memang rencananya AP2 akan membangun.
Satu lagi landasan.
Di Bandara Soekarno-Hatta.
Walaupun ini juga belum ada realisasinya.
Sehingga lagi-lagi fasilitasnya belum dirasakan.
Oleh para penumpang, namun para penumpang sudah harus.
Airport tax ataupun juga.
PSC yang dibebankan oleh ke penumpang.
Kemudian juga kereta otomatis penghubung terminal.
Ini juga belum ada. Namun.
Sudah harus membayar lagi kenaikan harga yang cukup fantastis.
Untuk domestik di Terminal 3.
Bahkan kenaikannya mencapai 2 kali lipat.
Dan juga fasilitas-fasilitas yang nantinya.
Akan didapatkan oleh para penumpang.
Yang melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Nantinya walaupun para penumpang harus membayarkan.
Kenaikannya mulai 1 Oktober sekarang.
Yaitu adalah baggage handling system level 5.
Kemudian juga Airport Security System.
Dan juga rain water system.
Walaupun ini tidak.
Terlalu langsung terasa.
Nampaknya untuk para penumpang yang melalui Terminal 3.
Karena ini sistemnya lebih kepada fasilitas.
Dan juga pengurangan seperti biaya.
Yang akan dilaksanakan di Terminal 3.
Jika kita bandingkan memang.
Sebenarnya apakah mahal untuk harga dari airport tax?
Ataupun juga PSC yang dibebankan.
Oleh Angkasa Pura II jika dibandingkan.
Dengan bandara-bandara lainnya.
Bandara P2 sendiri juga memakan biaya.
Setidaknya 7 triliun rupiah.
Kita bandingkan dengan bandara-bandara.
Level Terminal 3 di Asia Tenggara.
Yang membebankan untuk PSC-nya.
Ataupun juga airport tax-nya kepada para penumpang.
Kita lihat Changi di Singapura dengan segala fasilitasnya.
Dengan tiga terminal.
Dengan kereta penghubung antar terminal gratis.
Kemudian juga akses untuk menuju kereta bawah tanah.
Yang menghubungkan ke tengah kota di Singapura.
Kemudian juga dengan segala macam fasilitas yang ada.
Ada kemudian taman di dalam Changi.
Kemudian juga ada berbagai macam fasilitas.
Yang bisa dinikmati oleh para penumpang.
Yang melalui terminal ataupun airport Changi di Singapura.
Ini memang dibebankan biayanya cukup tinggi.

Namun walaupun kita lihat memang ini sangat worth it.
Ataupun sangat sepadan dengan apa yang kita bayarkan.
Karena Changi juga selalu mendapatkan peringkat.
Terbaik bandara internasional di dunia.
Sehingga wajar sekali kalau Changi membebankan.
Untuk passenger service charge ataupun juga airport tax.
Mengingat fasilitas yang bisa dirasakan langsung oleh para penumpang.
Kemudian kita bergeser ke Thailand, ke Suvarnabhumi.
Suvarnabhumi di Thailand juga kalau kita lihat saat ini.
Memang lebih mahal dibandingkan dengan Terminal 3 Soekarno-Hatta.
Yang membebankan angka sebesar tarif sebesar 200 ribu rupiah.
Tapi lagi-lagi fasilitas di Suwarnabhumi saat ini.
Masih jauh lebih baik dengan yang apa yang didapatkan.
Oleh para penumpang yang melalui Terminal 3 pada saat ini.
Namun harga ataupun juga tarif yang harus dibayarkan.
Oleh para penumpang yang melalui Terminal 3 sudah mencapai 200 ribu.
Bayangkan jika seluruh fasilitas di Terminal 3.
Yang rencananya akan selesai pada tahun 2018 mendatang.
Sudah terjadi berapa airport tax ataupun juga PSC.
Yang harus dibayarkan penumpang yang melalui Terminal 3 Bandara Soekarno-Hatta.
Nampaknya hanya AP2 saja yang tahu jawaban tersebut.

Kita bergeser ke negara tetangga kita lagi.
Yaitu ke Kuala Lumpur International Airport yang ada di Malaysia.
Ini membebankan untuk penerbangan rute internasional PSC-nya.
Ataupun juga airport tax-nya di level 204 ribu.
Lagi-lagi memang lebih mahal sedikit.
Hanya lebih mahal sekitar Rp4.000 dibandingkan dengan.
Apa yang ditetapkan di tarif Soekarno-Hatta.
Ribu rupiah, namun kembali.
Fasilitas di Kuala Lumpur International Airport ini sudah sangat lengkap.
Kereta penghubung antara Terminal 1 dengan Terminal 2.
KLIA sudah berjalan dengan baik dan juga sudah gratis.
Sementara kalau kita bandingkan dengan Soekarno-Hatta.
Seorang penumpang, calon penumpang yang mengatakan bahwa.
Bahkan mencari parkiran saja sulit.
Sudah mengenakan beban 200.000 rupiah.
Bayangkan berapa beban yang harus dibayarkan para penumpang.
Yang melewati Terminal 3 di tahun-tahun mendatang.
Pada saat Terminal 3 sudah memiliki seluruh fasilitas yang ada.
Apakah bahkan melewati Changi?
Nampaknya kita masih harus menunggu keputusan.
ini adalah keputusan dari ap dua